Biar Papa bicara sama Bambang. Bang, Bapak yakin kamu pasti tahu di mana Fadil. Ayo cepet jawab, Bambang. Fadil ada di mana? Kalian kan berdua semalam di sini. Sekarang Fadil nggak ada. Kalau sampai terjadi apa-apa sama Fadil gimana, Bang? Jawab, Fadil ada di mana? Tadi pagi-pagi sekali Mas Fadil minta diantar ke Bandung.
Saya kurang tahu, Bu. Tapi yang jelas saya antar Mas Fadil ke Terminal Bandung.
ya allah mbak
Aku tahu Livi meninggal, yang ada di pikiran aku cuma Livi, Livi, dan Livi.
Sendiri, gimana kamu sama Edo?
Edo udah gak percaya lagi sama Mila, Kak.
Terus gimana sama anak yang di kandungan kamu?
Edo benar-benar udah benci sama aku, Kak.
Jangankan tanggung jawab, ngelihat aku aja Edo udah gak mau.
Edo harus tanggung jawab. Kamu nggak bisa nanggung ini semua sendiri.
Mila tahu, Kak. Tapi sekarang bagaimana caranya?
Sejak kesalahpahaman itu, Edo udah benci banget sama Mila.
Kalau gitu biar aku yang jelasin ke Edo ya.
Ayo sekarang juga kita ke tempat Edo ya.
Dari sini kita naik angkot satu kali lagi, Kak. Bang, mana nih, Bang?
Putar balik, Pak. Kita ikutin angkot itu.
Belum pulang. Tapi masuk aja dulu deh.
Kita nunggu dalam aja, Bu.
Itu pasti Edo, Kak. Minggir, woi! Lu mau gua tabrak? Lu apa sih? Mau gua tabrak? Edo, aku
Sama Kak Fadil karena.
Yang sebenarnya sama kamu.
Kamu tuh apaan sih? Aku udah bilang berapa kali sama kamu.
apapun yang kamu bilang sama aku aku udah gak pernah percaya
Kamila tuh cewek, dan dia lagi mengandung.
Apa nggak ada sedikit pun perasaan lo ke dia?
Jadi lu sekarang belain dia?
Lu urus tuh anak.
Gue udah gak peduli.
kamila kamu udah udah
Gue sama Kamila gak ada hubungan apa-apa.
Dan anak yang ada dalam kandungan Kamila itu anak lu.
Dan udah sepantasnya lo bertanggung jawab.
Jadi cowok jangan pengecut lo.
Lu jangan kambing hitamin gua ya.
Ini semua kenyataan.
Lu ayah dari anak di kandungan.
Lu berani berbuat, cuma lu gak berani tanggung jawab.
Lu tuh yang pengecut, tau gak?
Itu pengecut banget tuh.
Kenapa sih? Lu keras kepala banget.
sampai kapanpun gue gak akan pernah percaya sama kalian berdua
Lu berdua tuh sama-sama brengsek.
Tau nggak? Dan lu, Dil, lu sama gue tuh teman lama.
Lu tuh binatang tau gak?
Lu tuh ngapain lakuin sama Kimia? Lu tuh punya Livi, tau gak sih?
Enggak, lo salah.
Gue sama Kamila gak ada hubungan apa-apa.
Lu masih nggak mau ngaku juga.
Tejo.
Cukup, itu cukup.
Mila nggak mau kalau Kak Fadil kenapa-napa. Mila nggak mau.
Biar dia pukul aku sepuasnya.
Tapi dia harus dengerin kata-kataku.
Dan lo harus tanggung jawab atas bayi yang ada di kandungan Kamila.
Marjan! Kasum!
Lu berdua usir mereka sekarang juga.
Gua muak liat muka Meka.
Ayo, ayo. Keluar.
Lo nggak boleh masuk sebelum lo dengar penjelasan gua.
Enggak, Do, Do, lu harus tanggung jawab.
Lu nggak boleh lari.
sambil ke bawah
sambil ke bawah
Pernah jadi
Ngapain sih ajak gue?
Kamu tuh perempuan murahan, tau nggak?
kamu banget gak tahu siapa gue apa deh anak kanungan kamu
Lari, Do. Lu harus tanggung jawab. Ayo, ayo. Ayo keluar, jangan lari, Do.
Keluar.
Jadi pengecut.
Do!
Lo nggak pernah berubah, Fadil.
Selalu lemah dan selalu kalah.
Jangan sampai kami menggunakan kekerasan untuk mengusir kalian.
Kak Fadil maafin Mila ya, Kak.
Gara-gara Mila Kak Fadil jadi kayak gini.
jangan lupa like share dan subscribe